Kadang gue gini-gini aja.
Karena semangat gue ketinggalan di Jakarta.
Temuin Riri, Mas.
Karena gue mau bicara sama dia.
Andi, aku di sini.
Kamu kenapa bisa sama Mas Haris?
Lu beneran gak apa-apa? Lu keseleo ya?
Yaudah sini gue bantu.
Gak usah, apaan sih?
Lo tuh orangnya emang keras kepala ya.
Jelas-jelas lo gak bisa jalan sendiri, mau dibantu tapi lo gak mau.
Jalannya susah kan?
Jadi Haris jalan sama Riri.
Bukannya Mas Arman pernah bilang ya?
Kalau misalnya Riri pernah dilamar seseorang.
Dan Haris adalah pacarnya Riri.
Kaki lo udah gak apa-apa.
Dia diajak ngomong malah bengong.
Kamu akan tunggu aku.
Sampai aku balik dari Amerika ya.
Kamu harus hidup.
Aku ingin kamu hidup.
Aku masih ingin melihat tawa kamu.
ya ampun andi
Akhirnya kamu sadar.
Aku di mana, Ma?
Kita udah di Amerika, sayang.
Ini tempat terbaik untuk pengobatan penyakit jantung kamu.
Riri bukan mama.
Aku dengar suara Riri.
Au. Aduh, sakit. Hati-hati.
Ke mobil ya, gue mau pulang. Eh.
kalau keadaan lo kayak gini
yang aku lihat malah ribet
Di sini.
Mm.
Mana, Ma?
handphone aku mana mbak
aku mau telepon diri
Handphone kamu ketinggalan di Jakarta.
Udah kalau gitu aku pinjam telepon mama dulu ya.
Andi, kamu itu baru sadar dari koma.
Kamu ke sini untuk berobat, kan?
Kamu harus dioperasi secepatnya.
Dan dokter-dokter di sini sedang mempersiapkan semuanya.
Itu yang penting. Bukan Riri.
Kalau gitu aku nggak mau operasi sebelum aku telepon.
Lo gak usah mikir yang enggak-enggak deh.
Gue itu cuma gak mau dimarahin sama bokap lu yang galak.
Nih cowok gengsinya gede.
Tapi sebenarnya dia perhatian banget.
Kenapa nggak diangkat?
Nggak kenal nomornya.
Mendingan gak usah lo angkat daripada lo kena omel.
Kenapa nggak diangkat ya sama dia?
Mungkin dia emang gak mau bicara sama kamu kali.
Malah mungkin dia udah lupa sama kamu.
Supaya aku bisa bicara sama Riri.
Ya udah deh.
Mama mau ketemu dokter dulu.
Mau kasih tahu kalau kamu udah sadar.
Sekarang nyokap gue nelfon ke handphone gue.
Ya udah lo angkat aja.
Daripada nyokap lo mikir yang enggak-enggak.
Tunggu sebentar ya.
Ini gue Andi.
Lo udah siuman?
Gue udah sadar, Mas.
Gimana sekarang keadaan lo?
Kadang gue gini-gini aja.
Karena semangat gue ketinggalan di Jakarta.
Temuin Riri, Mas.
Karena gue mau bicara sama dia.

orangnya lamba aja masalle

noh katanya di roku saham